Ini adalah kisah cinta setia yang murni.
Pagi musim panas yang indah.
Pangeran Alaric berada di atas kudanya berlari menuju kerajaan.
Dia tiba di sebuah ladang terbuka.
Halo, apa kau baik-baik saja, Nona?
Nona, apa kau terluka?
Bisakah kau bicara?
Tidak, aku tidak terluka.
Lihatlah matahari, bukankah itu terlihat sangat indah?
Ya, itu tentu saja benar.
Tapi Pangeran Alarik bahkan belum melihat matahari yang perkasa.
Dia terpesona dengan kecantikan wanita itu.
Hanya kulitnya yang putih dan matanya yang cerah yang bisa dia lihat.
Dia langsung jatuh cinta padanya.
Apa kau tersesat?
Aku tidak tahu.
Kau tidak tahu namamu?
Bagaimana kau datang ke sini?
Aku tidak ingat apa apa.
Ketika aku bangun, aku sudah berada di sini dan melihat matahari terbit yang indah ini.
Aku tidak ingat hal yang lain.
Pangeran Alaric tahu dia harus membantunya.
Tidak mungkin dia akan meninggalkan.
Sendirian di ladang.
Kau akan dirawat dengan baik.
Dan sementara itu, aku akan mencoba menemukan keluargamu.
Ah, kau sangat baik.
Aku akan ikut denganmu.
Pangeran Alaric sangat senang mendengar kata kata itu.
Tapi dia tidak bisa mengalihkan pandangannya dari wanita itu.
Dia tampak menatapnya, tetapi matanya hilang.
Seolah dia memikirkan sesuatu yang lain.
Mungkin saja dia takut.
Aku harus melindunginya.
Pangeran Alaric memerintahkan pelayannya untuk merawat tamunya dengan baik.
Dia segera menyadari bahwa dia harus menamai wanita cantik.
Dia segera menamainya Catherine.
Karena dia tidak bisa memikirkan nama yang lebih cocok.
Itu nama yang sangat indah.
Catherine senang, tapi tidak sepenuhnya.
Dia sepertinya memikirkan sesuatu yang lain.
Mungkin saja dia lelah.
Aku harus menjaganya.
Berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan berlalu.
Tetapi tidak ada kabar tentang keluarga Catherine.
Tidak seorang pun di kerajaan tetangga pernah mendengar tentang dia.
Sang pangeran sangat ingin membantunya.
Dia tidak tahan melihat matanya.
Seperti ada sesuatu yang dia lewatkan.
Dia ingin membuatnya bahagia.
Bagaimana jika aku melamarnya?
Apa dia akan mengatakan iya?
Aku harus mengatakan aku mencintainya.
Aku memiliki segalanya untuk membuatnya bahagia.
Pangeran segera meminta Catherine untuk menikah dengannya.
Dia menyukai pria baik ini yang telah membantunya.
Dia menurut dan dengan segera mereka menikah.
Pangeran memiliki upacara pernikahan terindah yang pernah dilihat kerajaan.
Pangeran menikahi cinta dalam hidupnya.
Setidaknya 1.000 orang menghadiri pernikahan itu.
Dia bisa melihat kekaguman di wajah mereka.
Wow, sang putri adalah wanita paling beruntung di dunia.
Lihatlah pernikahan ini.
Sang pangeran sungguh mencintainya.
Tetapi saat melihat sang putri.
Hatinya sedikit tenggelam.
Sayangku, apa kau bahagia?
Tentu saja, cintaku.
Pangeran Alaric mempercayainya.
Tetapi ada pandangan lagi di matanya.
Seolah dia memikirkan sesuatu yang lain.
Pangeran Alaric telah kehabisan alasan untuk menghibur dirinya sendiri.
Kerajaan tidak mungkin memiliki putri yang lebih baik daripada Catherine.
Semua orang menyukainya.
Dia memperlakukan semua orang dengan cinta dan hormat.
Tapi Pangeran Alaric sedih.
Pangeran tahu bahwa Catherine tidak sepenuhnya milik dia.
Setiap tahun pangeran mengadakan pesta dansa untuk rakyatnya.
Semua orang menari dengan hati mereka.
Bahkan mereka yang tidak tahu cara menari.
Tapi sang putri terdiam.
Dia tidak menari ataupun tersenyum.
Raut matanya mematahkan hati pangeran setiap hari.
Pangeran mencoba bertanya padanya beberapa kali.
Tapi dia selalu memeluk erat, tersenyum, dan berkata.
Aku mencintaimu, sayang, dan aku senang bisa bersamamu.
Meskipun dia memandangnya, pangeran tahu bahwa dia sedang memikirkan hal yang lain.
Lalu suatu malam ketika pangeran memasuki kamarnya.
Dia terkejut melihat bahwa Catherine sedang menari.
Sayang, kenapa kau tidak pernah berdansa denganku?
Apa? Aku tidak pernah menari.
Dan kau tahu itu.
Oh sayangku, tapi kau baru saja menari ketika aku memasuki ruangan.
Apa kau tidak ingat?
Apa? Tidak, aku tidak menari.
Tapi kadang-kadang aku memang mendengar musik lembut.
Seolah-olah sedang bermain di tempat yang jauh.
Seperti ada yang memanggil aku.
Pangeran Alaric bingung.
Setahun berlalu, segera itu adalah hari jadi mereka.
Pangeran berpikir untuk mengejutkan putri yang dicintainya.
Suatu malam sebelum hari jadi mereka.
Dia pergi ke ladang tempat mereka pertama kali bertemu.
Tunggu, apa itu?
Aku belum pernah mendengar nada yang begitu indah dalam hidupku.
Apa manusia peri? Aku pikir itu hanya cerita.
Ini adalah pemandangan yang aneh.
Tunggu, siapa itu?
Dan di sana mengenakan gaun merah muda yang indah.
Itu adalah cinta dalam hidupnya.
Tetapi sebelum dia bisa melihat lebih dekat, kudanya melesat.
Theodore takut dengan apa yang dilihatnya.
Dia mulai berlari ke hutan.
Tenang, kau membawaku pergi dari para peri.
Iya, sudah. Tenanglah, Nak.
Lihat seberapa jauh kau membawaku. Ayo kembali.
Oh tidak, mereka sudah pergi.
Pangeran bergegas kembali.
Dia lega melihat sang putri tidur nyenyak di kamar mereka.
Cintaku, di mana kau?
Apa? Aku sedang tidur tadi.
Kau sepertinya lelah.
Kau harus tidur juga. Ini sudah malam.
Tunggu, aku tidak salah. Itu dia.
Kenapa dia berbohong padaku? Dia tampak sangat bahagia di sana.
Aku harus apa sekarang?
Hanya satu orang yang bisa membantuku.
Magda, sang pangeran mempercayai Magda.
Dia tahu semua rahasia dunia ini.
Setelah melakukan perjalanan selama 2 hari.
Ia mencapai gubuk kecil jauh di dalam hutan.
Oh, Tuan Alaric, apa yang membawamu ke sini?
Karena sang putri Magda, aku membutuhkan bantuanmu.
Pangeran menceritakan keseluruhan cerita kepada Magda.
Dia juga menjelaskan tetapan mata Catherine yang selalu membuatnya sedih.
Dia menatapku, tetapi dia selalu memikirkan hal yang lain.
Apa yang harus kulakukan?
Oh sayangku, tidak ada yang bisa kau lakukan.
Istrimu adalah salah satu dari orang-orang peri.
Dia pasti tertinggal pada musim panas lalu ketika kau menemukannya.
Dia akan pergi menemui mereka setiap musim panas untuk berdansa.
Dia mungkin kembali untuk saat ini.
Tapi suatu hari nanti dia mungkin tidak akan kembali.
Apa ada cara agar dia melupakan kehidupannya di sana dan menjadi milikku selamanya?
Berikan aku ramuan, ramuan ajaib, apa pun.
Anakku, tidak ada ramuan atau sihir yang cukup kuat untuk membuat orang melupakan masa lalu mereka.
Dia akan selalu terhubung dengan tempat asalnya.
Tapi ada satu hal, anakku.
Aku akan segera melakukannya. Katakan padaku.
Cintamu harus sempurna.
Hanya dengan begitu dia akan melupakan masa lalunya.
Bukankah cintaku sempurna? Bagaimana aku membuatnya sempurna?
Hanya waktu yang bisa mengajarimu.
Jangan khawatir, anakku. Pulanglah ke rumah dan percayalah pada cintamu.
Pangeran Alari kembali ke istana.
Dia sekarang lebih sopan dan baik kepada istrinya.
Namun setiap malam dia meninggalkan kastil.
Pangeran beberapa hari tidak tidur.
Ingin tahu apakah ini adalah malam yang membawa istrinya yang tercinta pergi.
Lalu suatu hari, sudah cukup.
Aku akan mengikutinya hari ini dan menunjukkan padanya betapa aku mencintainya.
Cintaku sempurna dan aku akan membuktikannya.
Catherine, ini aku, suamimu. Aku datang untuk membawamu pergi. Ikutlah bersamaku.
Ah, lepaskan aku!
Datanglah kepada kami, saudariku. Tinggalkan aku.
Tidakkah kau mengingatku, sayang? Ikutlah bersamaku.
Catherine menyadari bahwa pangeran terlalu kuat untuknya. Dia tersenyum cerah.
Sayang, biarkan aku menyelesaikan tarianku.
Dan aku berjanji akan ikut denganmu setelah itu.
Tidak, kau berbohong.
Lihat aku, ada air mata di mataku.
Peri tidak tahu caranya menangis.
Dan cintamulah yang mengajari itu.
Saudariku, berikan aku kekuatanmu.
Kuat, kakak, kuat. Kuat, kakak. Kuat, kakak.
Jadilah liar, saudariku, jadilah liar.
Jadilah liar, saudariku, jadilah liar.
Mengalirlah, saudariku, mengalirlah.
Mengalirlah, saudariku, mengalirlah.
Bersemangat, saudariku, bersemangat!
Bersemangat, saudariku, bersemangat!
Jika aku menahanmu sampai fajar, sebagian dirimu akan menjadi milikku.
Tetapi dia tidak melepaskan api itu.
Kau terlalu kuat untukku. Aku tidak bisa meninggalkanmu.
Sang pangeran bahagia. Aku tahu cintaku sempurna.
Catherine, kau baik baik saja, sayangku?
Tetapi sang putri tidak berbicara. Dia berjongkok dan mengerang.
Itu menyakiti sang pangeran untuk melihat wanita itu tidak bahagia.
Catherine, jika kau tinggal bersamaku, apakah kau akan mengingat bangsamu dan bersedih?
Aku hanya akan mengingat mereka samar-samar.
Aku tidak akan sedih, tapi aku akan selalu merasa ada sesuatu yang hilang.
Dan jika kau kembali ke bangsamu, apakah kau akan mengingat aku?
Tidak, aku seharusnya tidak mengingatnya. Aku hanya akan bahagia.
Aku tidak bisa melihatmu tidak bahagia, sayang. Aku sangat mencintaimu, sayangku.
Kembalilah ke bangsamu, tempat di mana.

Alaric tidak pernah melihat ke belakang.
Dia tidak tahan melihat padang rumput kosong di belakangnya.
Setelah berkuda tanpa tujuan selama berjam-jam, ia tiba di istana.
Sayangku, apa yang terjadi? Ketika aku bangun, aku sendirian di ladang.
Bagaimana aku bisa pergi ke sana? Aku tahu kau pasti mencariku.
Oh sayang, itu tidak masalah.
Yang penting adalah kau ada di sini bersamaku.
Aku juga mencintaimu.
Pangeran tahu dia bersungguh sungguh karena matanya mencari dia dan tidak ada yang lain.
Kesetiaan Pangeran Alaric dan cinta murninya telah membawa istri dia kepadanya.
Cinta yang sempurna adalah ketika kau lebih mencintai kebahagiaan orang lain daripada kebahagiaanmu sendiri.

satu kebelakangan dari tindakan baskin di seluruh amerika tersebut menjadi contoh istimewa